Febri, pertama kali Bu Guru lihat Febri, Febri itu punya semangat yang tinggi, punya wawasan yang bagus, dan Febri juga cerdas.
Cerdasnya masih sama, tapi sekarang semangatnya berkurang.
Alasan ibu guru menyatukan Febri dengan Claudia itu supaya semangat Febri bisa menular pada Claudia.
Seger. Segernya, Wak.
Beli atuh, Wak. Abis nyukur pasti aus.
Udah mau pulang, saya mau minum di rumah.
Kecepetan atuh, Wak, kalau pulang baru jam segini.
Nanti kalau ada mau cukur lagi gimana?
Bener juga. Boleh tuh sugarnya satu.
Satu. Rasa apa, Wak?
Rasa apa aja, yang penting seger.
Boleh, rasa vanila ya?
Bos. Mak, mau gak mampir ke rumah?
Mimin. Nanti cuy kenalin. Boleh.
Yuk kita pulang.
Ayo mah bos. Sok enggak. Durirang.
Rari.
Nek, udah pada mau pulang, Nek?
Udah selesai belajarnya?
Nek, Mak, saya pamit dulu ya.
Iya, Bu Guru.
Febri juga mau pamit, Nek.
Claudia juga pamit.
Bu Guru tinggal dulu ya.
Saya masih masak.
Nanti malam kita jalan yuk.
Udah, Bu Guru.
Febri duluan ya.
Mampir dulu ke rumah ibu yuk.
Iya, Bu Guru.
Cuman ngebaso di depan.
Daripada malam minggu suntuk di rumah.
Edward malam Minggu mau di rumah aja.
Mau dengerin musiknya.
Edward beneran gak jadi jalan?
Ya ampun Claudia.
Iya, Edward kebeneran gak mau jalan.
Edward mah belagu sama Claudia.
Ya ampun, kalau dia itu tuh bukannya belagu.
Edward tuh lagi gak mau ke mana-mana.
Ya udah, kalau dia pulang.
Jangan-jangan gak ada orang.
Tapi sendalnya ada.
Akang bersih bersih dulu.
Terus ganti baju.
Kita ngobrol di dalam.
Atau mau di sini?
Kita udah sampai rumah Mimin Manis.
Gak enak, udah sore.
Ya udah tuh, Mak.
Yuk kita pulang aja, cuy.
Nanti malam saja kita obrolin ya.
Saya punya rencana.
Ingin cucu tahu rencana saya?
Cucu pasti tertarik.
Ini sesuatu yang baik.
Ya emangnya nggak bisa diomongin sekarang aja.
Pasti cucu kurang nyaman.
Kalau obrolinnya di sini.
Apakah nanti Akang yang jemput?
Atau Akang tunggu di sana.
Nanti cucu berangkat sendiri aja.
Pertama kali Bu Guru.
Dan Febri juga cerdas.
Cerdasnya masih sama, tapi sekarang semangatnya berkurang.
Alasan ibu guru menyatukan Febri dengan Claudia.
Itu supaya semangat Febri bisa menular pada Claudia.
Febri itu punya ayah yang ingin Febri itu bisa maju.
Yang ingin Febri bisa sekolah yang tinggi.
Febri tahu kan kalau sekolah itu penting?
Iya, Bu Guru.
Ibu Febri itu adalah orang yang luar biasa.
Dan semua ibu-ibu di Ciraos ini juga orang-orang yang luar biasa.
Tapi ibu guru berharap Febri tidak mengikuti jejak mereka.
Ibu guru berharap Febri membuat jejak kaki Febri sendiri.
Febri harus yakin kalau Febri itu bisa.
Yang semangat dong.
Pakai tangan biar lebih semangat.
Nah, gitu dong.
Semangat terus ya.
Iya, Bu Guru.
Katanya teh hari Senin mau belajar di rumah Bu Guru Yola.
Mau belajar komputer.
Ya bagus atuh.
Malah bagus sih.
Nanti kalau Denny disuruh beli komputer gimana?
Kita kan nggak punya uang.